Beginilah kondisi kedatangan penumpang di Pelabuhan Nusantara.
Kota Parepare, Sulawesi Selatan, Jumat 25 Maret 2020.
Para penumpang merupakan perantau dari beberapa daerah di Pulau Kalimantan.
Seperti Tarakan, Nunukan, dan Samarinda.
Mereka mengaku pulang lebih awal setelah mengambil cuti.
Agar bisa lebih lama berkumpul bersama keluarga di kampung halaman.
Setelah sempat gagal mudik 2 tahun terakhir.
Ya, lumayan padat.
Mulai padat ya.
Ini kenapa Pak pulang lebih awal?
Ya, rindu sama keluarga di kampung.
Baru sempat pulang ya setelah.
Dari Samarinda, Pak. Ke?
Pangkajene. Ini dalam rangka apa pulangnya ini?
Oh, kenapa pulang lebih cepat ya?
Ribuan calon penumpang kapal laut memadati pelabuhan Panglima Utar Kumai,
Kecamatan Kumai, Kabupaten Kota Waringin Barat pada Kamis 24 Maret.
Berdasarkan data Kantor Kesyahbandaran dan Otoritas Pelabuhan atau KSOP Kota Waringin Barat,
Dalam sepekan sudah ada sekitar 1.500 orang mulai mudik tujuan Surabaya, Jawa Timur.
Maupun Semarang, Jawa Tengah dari Pelabuhan Panglima Utar Kumai.
Sejumlah calon penumpang mengaku mudik lebih awal untuk menghindari kepadatan saat menjelang Lebaran nanti.
Kalau lebih awal enaknya nggak desak-desakan.
Masih longgar gitu nah.
Kita sebelumnya kan bisa booking.
Sebelumnya kan bisa mudik.
Kalau berdesak-desakan itu lelah, capek.
Pada Kamis, Pelabuhan Kumai memberangkatkan dua kapal.
KM Dharma Rucitra 9 tujuan Semarang mengangkut 490 penumpang.
Sedangkan KM Dharma Kencana 3 mengangkut 279 orang penumpang tujuan Surabaya.
Hasil pantauan kami ada beberapa.
Ada beberapa penyebabnya.
Salah satunya adalah kebijakan pemerintah yang memudahkan dengan penumpang yang sudah 3 kali vaksin.
Cukup hanya dengan menunjukkan kartu vaksin.
Untuk menghindari kerumunan pada loket tiket dan pelabuhan,
Saat ini penjualan tiket kapal laut dijual secara online.
Tim Liputan CNN Indonesia.